Gue tuh gak ngerti lagi tau gak sih sama si Devon.
Kenapa sih dia tuh semakin hari semakin rese banget?
Gue tuh ya kalau ketemu dia pasti bawaannya sewot terus.
Gini nih, lo tuh mesti hati-hati.
Karena apa? Kalau lo kebanyakan ngedumel tentang Devon,
Yang ada lu bisa suka sama dia.
Gue suka sama Devon yang lemes kayak gitu.
Tolong Tante kasih tahu saya kalau Tante udah tahu penyakitnya Om Andika ya.
Iya Roman, tolong jaga Wulan juga ya.
Telepon dari siapa sih?
Kok angkatnya diem-diem kayak gitu?
Dari siapa? Aku diem.
Kayaknya gue gak bisa diem aja deh.
Wulan harus tahu.
Gue bawa mobil kok. Bareng gak?
Gak usah sama lo.
Kalau gue rasa sih mungkin Wulan lebih nyaman naik mobil.
Emang perlu ya naik mobil? Angkutan umum banyak.
Ini kan udah mau malam.
Seharusnya lo kasihan lah sama Wulan.
Kalau lo naik umum berdua, kan capek.
Seharusnya lo ngertiin dia lah.
Gak usah sok tau.
Udah deh, udah.
Ini kenapa jadi debat kayak gini sih?
Ada sesuatu yang mau gue omongin sama lo.
Bukan urusan lo.
Jadi lo mau pulang sama gue atau sama dia?
Yaudah man kalau gitu gue duluan ya.
Udah sehat kan sekarang, udah sembuh ya?
Udah, emak, udah enak banget sumpah.
Udah sembuh si Susan.
yaudah yuk kita pulang sekarang yuk
Hah? Syukur perutnya udah enak, aduh. Ah, iya.
Syukur sakar syukur syukur.
Ya udah kalau begitu kan sekarang udah sehat ya.
Udah sembuh kan sakit perutnya.
Berarti Neng Susan bisa anterin kita.
Anterin emak sampai di halte.
Mak kan pengen lebih akrab lagi.
Susan kan masih sakit.
Masa suruh nganterin kita?
Nanti kalau di sini dia sakit perut.
Iya tante, mendingan saya tunggu di rumah.
Berarti masih sakit dong.
Ya udah kalau begitu ntar emak bikinin lagi.
Air kunyitnya sama masakannya ya.
Murko, semur jengkol gimana?
Ih, nggak usah, Emak, nggak usah.
Udah enak banget ini perutnya, udah sehat banget ya.
Udah, Susan anterin ya sampai halte ya.
Yuk, yuk, yuk, yuk.
Alhamdulillah. Beres-beres dulu lah.
Emang dah ini. Ikan lagi dah. Tocer banget ini.
Top chair dah emang dah.
So, tinggal kita berdua.
Lo jangan bercanda deh.
Lo lihat sendiri kan tadi gue teleponan sama bokap gue.
Dan dia gak kenapa-napa.
Gue gak bercanda, Lan.
Sebelum gue ke sini.
Gue ketemu sama Om Andika, sama bokap lo.
Dan saat itu juga.
Bokap lu jatuh pingsan dan gue yang bawa ke rumah sakit.

Sebenarnya Om Andika ngelarang ini.
Karena dia gak mau ngancurin mimpi lo yang ada di sini, Lan.
Emang dari kemarin feeling gue gak enak soal.
Lan, sebaiknya menurut gue ya.
Lo.
Pulang ke Jakarta deh.
Dan gue yakin dia butuh lo di sana.
Gue tuh gak ngerti lagi tau gak sih sama si Devon.
Kenapa sih dia tuh semakin hari semakin rese banget?
Gue tuh ya kalau ketemu dia pasti bawaannya sewot terus.
Karena apa? Kalau lo kebanyakan ngedumel tentang Devon.
Yang ada lu bisa suka sama dia.
Ih, Tika, ya ampun, apa jadinya hidup gue kalau gue sama Devon?
Enggak, itu gak mungkin.
Nih, gini ya. Ya faedahnya hidup tuh bakalan lebih rame.
Karena ocehannya si Devon, ya nggak?
Seru tuh, Bel.
Ih, apaan sih, Tika? Jangan kayak gitu dong.
Bel, Bel, itu si Susan kan? Kok si Susan bisa sama Bobby sih?
Mana sih, Tik? Itu, lihat.
Oh iya, samperin ya.
Ternyata ya, bahagia tuh gak susah-susah.
Cukup gak usah direcokin sama Bobby sama mamanya aja gue udah bahagia nih.
Oh, gue tau nih. Tika, Tika, gue tau.
Terus lo sekarang jadi deketin Bobby, iya kan?
Eh, lu berdua nih pada ngaco ya?
Ya gue gak janjian lah sama Bobby, gue gak sengaja aja ketemu sama dia.
Ya udah gue yang pulang.
Dia pergi lagi.
Gue rasa tuh si Susan putus asa.
Yaudah cabut.
Kayaknya sih, yaudah yuk.
Ini rapet-rapet. Bisa.

Susan. Kalau
Sampai mereka tahu.
Selamat malam, Pak Andika.
Saya dari Jakarta International Hospital.
Ya, bagaimana, Suster?
Maaf Pak, apakah Bapak besok bisa datang ke rumah sakit?
Karena hasil MRI Bapak sudah keluar.
Besok saya akan ke sana.
Sama-sama Bapak, selamat malam.
Siapa lagi sih, ya Allah?
Aku harus terdengar sehat dan
Biar dia nggak khawatir.
Papa baik-baik aja?
Iya, Papa baik-baik saja.
Kan Papa tadi sudah bilang.
Kalau papa itu sehat-sehat saja.
Kamu nggak percaya?
Papa selfie nih sekarang untuk kamu.
Pas papa ketemu sama dia.
Papa pingsan, itu benar.
Udah deh, Papa jujur sama aku.
Kalau papa emang beneran sakit.
Aku mau pulang aja nih ke Jakarta.
Aku mau nemenin papa.
Kok kamu jadi drama kayak begini sih?
Bapak itu sehat-sehat saja.
Si Roman itu sudah bohong sama kamu.
Roman itu sudah bohongin kamu. Waktu.
Ketemu sama Roman di restoran.
Kalau sebenarnya dia tuh.
Ingin banget kamu itu balik ke Jakarta.
Jadi ini mungkin saja.
Cara dia untuk mempengaruhi kamu, sayang.
Itu nggak mungkin, Pak.
Aku tahu Roman itu kayak gimana.
Tapi nyatanya seperti itu, sayang.
Kamu jangan pikirkan kata-katanya Roman ya.
Kamu tenang-tenang saja belajar di sana.
Kamu gak usah khawatirin Papa.
Sudah dulu ya sayangnya.
Papa ini lagi banyak pekerjaan.
Jadi siapa yang harus gue percaya?
roman atau papa
Oh iya, besok sebelum kalian pulang,
Sempatkan ke rumah Pak Dubes ya.
Dekat kok dari sini.
Kalian ucapin terima.
Kasih ke beliau.
Iya Pak, pasti Pak.
Besok kita ke sana.
Sekarang kalian istirahatlah.
Makasih ya, Pak.
Makasih, Kak. Wulan?
Udah dong, nah. Cepat.
Umi para.
Ai vreo problemă?
Te pota.
Cu ceva? Uite, domne.
Apa sih?
Ai vreo problemă? Te pot
aku akan berjalan

aku tidak mau tidur
Kok diajak berbicara malah pegang HP? Iya.
Bentar ya, Bu, ini saya lagi terjemahin apa yang Ibu.